Keren ya, tempe bisa disulap menjadi steak.
Nah, jangan menganggap tempe kudapan.
Ndeso atau identik dengan makanan.
Masyarakat kelas bawah. Karena di luar negeri.
Tempe dikenal sebagai the magic food.
Atau makanan ajaib karena manfaatnya.
Bahkan harga satu balok.
Tempe ini bisa mencapai ratusan ribu rupiah.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Akan kembali mengajak Anda melihat.
Peredaran tempe di dunia dan orang yang.
Berjasa di baliknya, Rustono Siraja Tempe.
Makanan yang diturunkan nenek moyang kita ini.
Bisa diolah menjadi aneka hidangan.
Mulai dari tempe mendoan,
Tempe telur asin.
Stik tempe, hingga.
Burger tempe tersaji di meja makan.
Tak mengherankan bila
Konsumsi olahan kedelai ini cukup tinggi.
Menurut data Kementerian Pertanian,
Konsumsi kedelai di tanah air.
Pada 2017 mencapai
Juta ton per tahun.
Tempe merupakan makanan yang mudah didapat.
Di mana saja di Indonesia.
Dan menyentuh semua kalangan.
Di pasar tradisional hingga
Pasar swalayan, tempe,
Mudah ditemukan di tiap sudut.
Harga tempe di pasaran pun beragam.
Mulai dari 5.000.
Hingga Rp10.000 per balok.
Ukuran setengah kilogram.
Harga ini tergantung jenis kedelai yang digunakan.
Harga tempe di Indonesia.
Pasar internasional, harga tempe meningkat.
Menurut data Universitas Gadjah Mada Yogyakarta,
Harga satu potong tempe kemasan.
Seberat 400 gram di Jepang.
Dan Amerika Serikat mencapai
Ribu rupiah.
Sementara di wilayah Jerman dan Swiss,
Dihargai Rp30.000.
Di Perancis dan Inggris.
Harga tempe bisa mencapai

Dan yang termahal adalah.

Masyarakat dunia mengenal tempe sebagai
Makanan sehat, enak, dan mudah diolah.
Lalu mereka sudah tahu juga bahwa.
Kalau tempe di negara mereka mahal sekali harganya.
Tapi kalau di Indonesia murah dan mereka bisa.
Mendapat tempe yang enak banget.
Di sini dengan olahan yang luar biasa kreatif seperti itu.
Kepopuleran makanan asli Indonesia.
Di mancanegara ini tak lepas dari upaya.
Grobogan, Jawa Tengah ini sejak 19.

Tempe ke sejumlah wilayah di Jepang.
Dapur kecil di rumahnya.
Di wilayah Shiga, Jepang menjadi
Pabrik tempe pertama.
Rusono mengalami jatuh bangun.
Memasarkan tempe di tengah masyarakat Jepang.
Yang terkenal selektif memilih.
Jadi dulu awalnya sebenarnya.
Kami banyak keterbatasan, terutama.
Mengenai modal nggak ada.
Fasilitas sudah ada.
Nggak memenuhi syarat gitu.
Sehingga kami ditolak.
Itu mengajukan izin. Mhm. Ditolak.
Terus dia kasih alasannya.
Terus tolak lagi.
Dikasih alasan apa.
Yang standing segala macam.
jadi kami mengambil
terima kasih pak
Kerja kerasnya berbuah manis.
Kini hampir seluruh Jepang.
Menjadi wilayah distribusi tempe Rustono.
Dan kini tak hanya Jepang.
Rustono mulai mengembangkan.
Produksi tempenya ke sejumlah wilayah.
Di Eropa dan Amerika.
Dulunya peta ini kosong ya.
Nggak ada titik-titik merahnya.
Tapi di sini nih, Berarti ini Heeh.
Kami di sini nih.
Oke, itu di Siga, heeh. Produksi
Terus ini dari.
Dari utara ke selatan udah terjangkau.
Semua, Mas, ya?
Pemerintah bersama Gabungan Koperasi.
Perajin tahu tempe Indonesia.
Berencana mengekspor sejumlah menu olahan tempe.
Rencana ini diharapkan akan segera berjalan pada tahun ini.
Demi memperbesar pasar tempe dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.